Sementara pada tahun ini PBB memprediksi dunia akan dihuni 8 miliar penduduk.
Angka ini diperkirakan akan terwujud pada pekan ini.
Kepala Badan Kependudukan PBB Natalie Kanem menyebutkan ini akan terjadi atau menjadi tonggak sejarah penting bagi kemanusiaan.
Ia juga turut menyerukan adanya peningkatan harapan hidup serta jumlah kematian ibu dan anak yang semakin berkurang.
Butuh 12 tahun untuk dunia memiliki penduduk dari 7 miliar ke 8 miliar.
PBB juga memprediksi dalam waktu 15 tahun ke depan, dunia akan memiliki 9 miliar penduduk.
Berdasarkan data dari Biro Sensus Amerika, Tiongkok masih memimpin sebagai negara dengan jumlah penduduk terbanyak di dunia dengan 1,4 miliar penduduk.
Disusul India dengan 1,38 miliar.
India dan Tiongkok menjadi satu-satunya negara di dunia yang memiliki jumlah penduduk hingga 1 miliar lebih.
Posisi ketiga adalah Amerika Serikat dengan 332 juta.
Disusul dengan Indonesia dan Pakistan.